Bergabung dengan Istana Kepresidenan, Presiden Joko Widodo memberikan keterangan pers terkait cuti bersama Idul Fitri 1443 Hijriah.
Wabarakatuh. Bapak, Ibu, Saudara-saudara sekalian.
Pemerintah telah menetapkan libur nasional Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah pada tanggal 2 dan 3 Mei 2022.
Dan juga menetapkan cuti bersama Idul Fitri, yaitu pada 29 April.
4, 5, dan 6 Mei 2022. Keputusan mengenai
Cuti bersama ini akan diatur lebih rinci melalui keputusan bersama menteri-menteri terkait.
Cuti bersama ini dapat digunakan untuk bersilaturahmi dengan orang tua, dengan keluarga, dan handetolan di kampung halaman.
Namun, perlu tetap saya tegaskan bahwa pandemi belum sepenuhnya selesai.
Kita semua harus selalu waspada, bersegeralah melengkapi dengan vaksin booster.
Harus tetap menjalankan.
Protokol kesehatan secara disiplin dan harus selalu bermasker pada saat di tempat umum atau dalam kerumunan.
Perlu juga saya sampaikan bahwa jumlah pemudik tahun ini diperkirakan sebanyak 85 juta orang.
Pemudik dari Jabodetabek diperkirakan sekitar 14 juta orang.
Yang akan menggunakan kendaraan pribadi.
Diperkirakan sebanyak 47%.
Tentunya pemerintah akan bekerja keras untuk memberikan pelayanan yang maksimal.
Agar para pemudik bisa menjalankan perjalanan dengan aman dan nyaman.